Setelah diperiksa KPK sejak pukul 8.30 pagi, Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Ignasius Jonan menolak menjawab dugaan pemberian uang 10.000 dolar Singapura kepada Eni Saragih.
Jonan hanya mengaku dicecar seputar tupoksi kedudukannya di Kementerian ESDM.
Menteri ESDM Ignatius Jonan menjalani pemeriksaan di gedung KPK Jakarta terkait kasus kesepakatan kontrak kerja proyek PLTU Riau I selama 6 jam.
Jonan diperiksa bagi dua tersangka, yakni tersangka mantan Dirut PLN Sofyan Basir dan pemilik PT Borneo Lumbung Energi Samintan. Atau minerba, dugaan tupoksi, di bidang kelistrikan, pertambangan, juga di bidang kelistrikan itu juga persetujuannya itu sampai mana, mana fungsi kementerian sebagai regulator, mana PLN dan sebagainya. Pak Sofian, Pak, kalau yang soal 10.000 dolar gimana, Ibu Eni gimana? Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK juga kembali memeriksa mantan Dirut
PLN Sofyan Basir, pemeriksaan terkait statusnya sebagai tersangka dalam kasus kontrak kerja sama proyek PLTU Riau I. Setelah penahanan KPK yang dilakukan pada Senin lalu, mantan Dirut PLN Sofyan Basir telah menjalani pemeriksaan sebagai tersangka.
Selama 3 hari berturut-turut. Sofian Basir yang masuk ke KPK sekitar pukul 1 siang diakui juru bicara KPK Febri Diansyah sebagai pemeriksaan lanjutan.
KPK ingin mendalami peran Sofian dalam proyek PLTU Riau I dan melakukan klarifikasi atas pengetahuannya terkait fee yang diterima tersangka Eni Saragih.
Hingga kini KPK telah memeriksa 78 saksi untuk mendalami peran Sofian Basir dalam kasus ini.